Yowes, kita lihat saja hambatannya itu di mana.
Karena faktornya itu kan bermacam-macam.
Apalagi cepat sampai.
Apa tadi, Mas?
Iya, itu maksudku.
Cepat Sampai Express itu kan bergerak di bidang yang sangat spesial.
Ini mah kenyataannya.
Ke rumah Maipah aja, dandannya cakep.
Kayak anak muda.
Lu sengaja ya?
Mau bikin kesel gue gitu?
Yaudah, Tina pamit ya, Pok.
Aduh, ini maaf yo.
Baru bisa datang sekarang.
Aku tahu orang penting mesti sibuk.
Oh ya enggak lah, Mbak.
Selamat yo atas kehamilannya.
Kamu kapan nyusul?
Ini aja aku lagi nyari calon.
Kamu nyarinya nggak serius sih.
Mak, kenalin ini adik saya.
Kenalin nih, ini cucu gue.
Kenalin nih, ini cucu gue.
Ya udah, kita masuk aja dulu ya.
Gak usah ya.
Gue masih kepengen keliling kampung nih.
Jalan-jalan sama cucu gue.
Apa yang kita temuin?
Kalau kita keluar rumah.
Mobilnya bagus banget.
Udah, sekarang lu tenang aja.
Semuanya gue yang cariin info buat lo.
Kagak usah cemberut gitu.
Senyum dong sekarang.
Sekali-sekali ngobrol di kafe dong.
Orang jualan juga males jualan di sini.
Takut sama Kantip.
Ngobrol aja dulu, minumnya nanti.
Minum di rumah.
Kak, gua nggak tahu ngebantunya gimana.
Gue kan masih kuliah.
Bisa sih gue ngebantu kerja.
Tapi kuliah gue gimana?
Enggak.
Lu harus tetap kuliah.
Kalau kuliah lo hancur, papa sama mama pasti sedih.
Itu juga buat masa depan lu.
Indri masih sekolah, Kak.
Dia masih SMA.
2 tahun lagi dia kuliah.
Lo bisa ngebayangin gak beban yang dipikul papa?
Daripada Indri yang nggak kuliah.
Lu sama Indri harus tetap kuliah.
Gue sih maunya gitu.
Tapi duitnya dari mana?
Oma pasti ngasih kalau buat sekolah.
Oma pasti jual tanah.
Tapi lu mikirin papa nggak?
Lu mikirin perasaan papa nggak kayak gimana?
Ya gue bisa bantu masalah biaya.
Lo mau ngebantu?
Lo ngelupain Selvi aja sampai sekarang lo gak bisa, Kak.
Semuanya ingin berjalan ideal.
Tapi nggak realistis.

ini untuk aku
aku mau ngelakuin

Kasian dedek bayinya.
Kok jadi gini ya, Kang?
Apa yang udah kita rencanain sekarang berantakan.
Tapi kalau Mina pikirin terus, lama-lama Mina kasihan sama dedek bayi.
Bener-bener tuh rasanya kita nyusahin orang-orang.
Kayaknya ngambil kebahagiaan kakak-kakaknya.
Sendirian.
Kita mau naik kelas.
Aku tuh ngerasa.
Cepat sampai ekspres itu.
CSE itu kecil.
Tapi temanku, perusahaannya lebih kecil.
Perkembangan itu lebih bagus.
Iyo.
Gu, tolong dibantuin.
iogu tolong dibantuin yo
iogu tolong dibantuin yo
Wes, kita lihat saja hambatannya itu di mana.
Karena faktornya itu kan bermacam-macam.
Apalagi cepat sampai.
Apa tadi, Mas?
Cepat Sampai Ekspres itu kan.
Bergerak di bidang yang sangat spesial.